Sekolah menengah pertama ini dilakukan serentak termasuk di Lembaga Pemasyarakatan Anak Tangerang.
Ya, Lapas Anak Tangerang yang memiliki sekolah mandiri dari tingkat SD hingga SMA dan sederajat setiap tahunnya.
Meluluskan lusinan anak penghuni lapas.
Satu siswa di sana adalah penghuni dari Lapas Anak Tangerang.
Dia sudah selesai ujian.
Nah, tentang ujian nasional hari ini untuk tingkat SMP dilalui oleh 8 anak yang menghuni di Lapas Anak Tangerang.
Dan berikut adalah pernyataan dari Kalapas Tangerang yang sudah kami rekam beberapa saat lalu.
Seperti pelajar-pelajar di luar, kami juga berupaya mengadakan latihan-latihan soal.
Juga tryout-tryout yang dilakukan baik oleh dinas maupun oleh mandiri.
Tentang daya saing, diharapkan yang lulus dari sini nantinya tidak kalah saing dengan anak-anak di luar sana.
Tetapi saat ini ada beberapa harapan dan cita-cita dari salah satu anak yang juga ikut ujian.
Dan ini adalah wawancara saya dengan salah satu siswa yang sudah direkam beberapa waktu lalu.
Kalau kesulitan yang paling berasa nih saat di sel di dalam lapas apa?
Ya, kangen sama orang tua sih.
Iya, kangen sama orang tua kan jauh gitu.
Ya kepikiran, pengen cepet-cepet pulang gitu, ngumpul lagi sih. Iya.
Sisa tinggal berapa lama lagi di sini?
Saya di sini mudah-mudahannya sih tahun depan gitu pulang.
Masuk SMA nanti.
Ada cita-cita selanjutnya nanti mau masuk SMA mana?
Lulus sini lanjutin SMK dulu, paling SMK langsung kerja gitu, bantuin mama biar nggak nyusahin lagi lah.
Dalam beberapa hari ke depan ada beberapa mata pelajaran yang diujiankan.
Jika tadi sebelumnya yang paling sulit adalah bahasa Inggris.
Ada beberapa mata pelajaran lagi yang juga menjadi kesulitan karena mereka juga belajar dalam keterbatasan, jauh dari orang tua.
Walaupun ada semacam tryout atau latihan bersama di dalam lapas.